Kita ke informasi lain. Berita baik datang dari dunia pendidikan tinggi tanah air.
Berdasarkan rilis yang dikeluarkan lembaga pemeringkat dunia.
Atas lebih dari 350 perguruan tinggi di Asia.
Universitas Indonesia. Anda alma maternya bukan?
Pokoknya Universitas Indonesia berhasil melesat naik 10 peringkat sekaligus.
Parameter yang dipakai adalah kualitas tenaga pendidik.
Reputasi akademis, jumlah tenaga pendidik asing.
Serta kegiatan belajar mengajar di setiap fakultas.
Lantas seperti apa potret kampus pencetak kaum intelektual terbaik di Asia?
Kampus Top Asia.
Saya ulas lebih lengkap untuk Anda pagi hari ini.
Kita lihat terlebih dahulu dari data 5 teratas.
Universitas yang paling baik, paling top di dunia.
Kita lihat ini adalah 5 tertinggi skornya.
Kita lihat yang berada pada posisi pertama adalah universitas di negara tetangga kita.
Kalau naik pesawat hanya sekitar satu jaman lebih kita ke sana.
Tapi ternyata tingkat.
Level pendidikannya jauh lebih baik.
Jadi untuk National University of Singapore berada pada posisi pertama.
Sebagai universitas paling top di dunia.
Lalu kita lihat pada posisi kedua adalah The University of Hong Kong.
Dengan skor 98,5 dari Hong Kong.
Jadi setelah dari Singapura baru bergeser ke Hong Kong.
Dan dua negara ini memang merupakan hub perdagangan di dunia.
Ataupun juga kita lihat.
Pasar modal di dunia.
Jadi memang majunya ekonomi mereka tampaknya beriringan.
Berbanding lurus dengan tingkat pendidikan di universitas masing-masing negara.
Untuk menciptakan kaum-kaum cendikiawan muda yang mungkin saja bisa ahli di bidang ekonomi, teknologi, dan lainnya.
Lalu kita lihat pada posisi ketiga.
Tadi pada posisi kedua adalah Nanyang Technology of University.
Dan kita lihat skor yang didapat juga berbeda sangat tipis dengan University of Hong Kong dengan 98,4 skornya di sini.
Berada pada posisi ketiga.
Selanjutnya kita lihat pada posisi keempat adalah kembali lagi kita ke Hong Kong.
Kita lihat mendapatkan skor 98 dan berada pada posisi keempat.
Pada posisi kelima kita ke Tiongkok, ada Tsinghua University dengan skor 92.
Dan dari lima paling top saja universitas yang ada di seluruh Asia, kita lihat dikuasai oleh Singapura, kemudian juga Hong Kong.
Jadi tidak jauh-jauh dari.
Negara-negara yang memang menciptakan ataupun juga memiliki ekonomi yang besar.
Kemudian juga menjadi hub perdagangan serta aktivitas ekonomi dunia.
Dari universitas top Asia tersebut, dari 350 universitas yang memang di ranking oleh QS.
Kita ingin lebih spesifik ke domestik.
Siapa yang menjadi universitas top di Indonesia?
Ternyata penguasa universitas terbaik di dunia.
Kita lihat masih dari Universitas Indonesia.
Universitas Indonesia dari ratusan universitas top di Asia ternyata berhasil naik dan saat ini menjadi peringkat ke-67 dengan skor
Dan Universitas Indonesia memang tampaknya menjadi universitas terbaik di Indonesia.
Dengan parameter-parameter yang ditentukan tadi oleh QS, yaitu dari tenaga pendidik, hasil lulusan.
Kemudian bagaimana proses belajar mengajar yang ada di sana.
Universitas Indonesia sebagai universitas terbaik di Indonesia.
Dengan posisi ke-67 di Asia.
Masih begitu panjang yang harus kita lalui, apalagi untuk masuk ke 10 besar misalnya.
Tapi bukan tidak mungkin dengan memperbaiki infrastruktur ataupun juga sistem belajar mengajar.
Ataupun juga update terkini menggunakan.
Melibatkan teknologi dalam sistem belajar mengajar.
Bukan tidak mungkin kita bisa mengejar.
Lalu pada posisi kedua sebagai universitas top di Indonesia, namun berada pada posisi ke-86 di Asia adalah.
Institut Teknologi Bandung dengan skor 54.
54,5.
Berhasil membawa ITB pada posisi 86 dan mungkin Anda juga merupakan salah satu alma maternya.
Ya, kita juga patut berbangga bahwa ternyata universitas Anda masuk sebagai tiga paling top di Indonesia.
Lalu kita lihat pada posisi ketiga adalah Universitas Gadjah Mada sebagai universitas top nomor 3.
Dengan posisi di Asia adalah 100.
Jadi masih sangat jauh sesungguhnya UGM masih harus mengejar ketertinggalan.
Cukup jauh bisa saja untuk melewatkan ITB ataupun juga Universitas Indonesia dengan skor 46.
Tapi tidak ada yang tidak mungkin ketika kita kemudian mulai berbuat dengan sistem ataupun mekanisme belajar mengajar mungkin yang bisa lebih dimodernisasi.
Tanpa juga menghilangkan substansi sebagai tempat untuk menciptakan kaum intelektual tersebut.
Lalu selanjutnya kita lihat dengan lebih spesifik lagi terhadap Universitas Indonesia.
bagaimana tren ui sendiri sepanjang tahun ini
Sendiri sepanjang beberapa tahun belakangan dan dengan skor tersebut. Kita lihat UI sendiri sempat berada pada posisi 64 sebenarnya pada tahun 2000.
Jadi sudah cukup baik. Namun mengalami penurunan pada tahun 2014 ke posisi 70.
Semakin dalam turunnya pada tahun 2015, namun UI tampaknya melesat cukup baik sehingga saat ini berada di posisi 67 pada tahun.
2016. Dan tahun 2017 harusnya targetnya bisa melewati apa yang sudah didapat pada tahun 2013.
Ini adalah spesifikasi bagaimana scoring yang diberikan pada UI dengan total skor 61.
Untuk reputasi akademik sendiri dan mendapatkan skor 78.
Jadi akademik, reputasi ataupun juga pengetahuan yang dituangkan oleh para mahasiswanya itu mendapatkan skor 78.
Kemudian reputasi pekerja.
Jadi para pengajar yang ada di sana.
Kita lihat mendapatkan angka yang relatif tinggi.
Sangat tinggi sesungguhnya, namun reputasi akademik harus ada yang dipompa lagi di sini agar UI bisa mendapatkan skor yang lebih baik.
Sehingga secara total akan mendorong juga angka untuk scoring UI secara total menjadi lebih baik.
Kita lihat setelah dari UI, saya ingin ke ITB untuk melihat bagaimana detail skor yang diperoleh oleh Institut Teknologi Bandung yang mencetak para insinyur di Indonesia ini.
Pada tahun 2013 berada pada posisi 100.
Yang lebih trennya lebih baik adalah justru saya lihat adalah ITB.
Trennya selalu konstan untuk naik.
Pada posisi 125 pada 2014 naik lagi meskipun tidak terlalu banyak kenaikannya menjadi posisi 120.
Namun kita lihat.
Kita lihat bagaimana ini angka kenaikannya cukup tinggi dari 122 pada 2015 naik menjadi posisi ke-8.
Jadi UI harus berhati-hati.
Nah, kenaikan UI cukup baik, tapi lihat ITB melesatnya, mereka memperbaiki diri cukup baik dengan total skor 54.
Kita lihat reputasi akademiknya memang tampaknya ada di 79,3 dan reputasi para pekerjanya berada di 85.
Masih jauh memang dibandingkan UI, tapi bukan tidak mungkin juga dengan total pengejaran posisi dari 122 ke 80.
Kalau misalnya ini terulang pada tahun depan sekitar 40 melesatnya.
Maka bukan tidak mungkin akan mengalahkan posisi 67 yang diperoleh oleh UI.
Lalu dari ITB kita lihat selanjutnya adalah.
Dari ITB terakhir saja kita ke UGM untuk melihat bagaimana UGM spesifikasi perolehannya. UGM sendiri tidak begitu mengalami fluktuasi untuk posisi ranking terbaik.
Kita lihat 133 pada tahun 2013, turun kepada tahun 2014, kembali naik dan naik juga cukup tinggi pada tahun 2016 ke posisi.
105 dengan.
Total skor 46,9 dan yang harus diperbaiki dari UGM adalah reputasi pekerja.
Sangat rendah, 63,1. Tapi yang tidak dimiliki oleh universitas dua universitas sebelumnya ITB dan juga UI adalah reputasi akademiknya yang cukup tinggi, 74,6 untuk UGM.
Sudah cukup baik wawasan dan pengetahuan yang diberikan kepada mahasiswanya, namun reputasi pekerja juga harus diperbaiki.
Yang terpenting pendidikan dan manusia.
yang terpenting pendidikan dan manusia
Investasi yang cukup mahal karena beberapa dekade ke depan mereka akan menjadi penentu, akan menjadi indikator pertumbuhan ekonomi, perkembangan ekonomi di sebuah negara.